Masa Himpunan Mahasiswa Islam HMI di Jember, Jawa Timur turun ke jalan menuntut pencopotan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Mereka menyatakan tidak terima dengan komentar Saud di salah satu televisi swasta yang dianggap mengeneralisasi kader HMI sebagai koruptor.
Sejumlah kader HMI membawa poster bertuliskan protes mereka terhadap Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Aksi jalan kaki berakhir di bundaran kantor DPRD Jember, dilanjutkan dengan orasi mahasiswa menuntut Presiden Jokowi agar melengsarkan Saud.
Komentar Wakil Ketua KPK itu di salah satu media dinilai tendensius dan mengeneralisasi kader HMI sebagai koruptor.
Bahwasanya Saud sebagai pejabat publik telah tidak mencerminkan bahwa dia adalah seorang pejabat publik.
Dia telah merendahkan atau melecehkan nama HMI.
Padahal semua
Tidak menjadi korupsi.
Lihat saja Anies Baswedan, Mahfud MD, bahkan di KPK, inisiator yang membuat undang-undang tentang KPK dan semacamnya itu adalah orang-orang HMI.